Berarti mereka musuh kita.
Gue gak mau ambil resiko.
Penakut banget sih lu. Tapi gue gak takut sama lu.
Masih berani mereka ke sini, Mon?
Jadi itu musuh bebuyutan lu, Mon.
Bro, mereka ke sini, bro.
Cabut aja, Men. Cabut daripada kita babak belur.
Sama, gue juga gak mau mati konyol.
Cabut, Kal. Jangan bodoh lu.
Kabur, Mon.
Kayak orang stres gitu perasaan.
Oh, gue tahu.
Pasti lo stres ya, takut gue aduin ke papi.
Jadi ternyata selama ini yang ngaduin gue jalan sama Boy, deket sama Boy itu lo kan?
Dan lo juga yang menghasut papi supaya marah ke gue.
Terus gue gak dibolehin jalan lagi sama teman-teman motor gue.
Ternyata Reva belum tahu kalau gue ini mantan pacarnya Boy.
Mendingan lo ngaku sekarang nih, sebelum gue keburu marah banget nih.
Alasan lo apa sih ngakuin itu semua?
Lo gak suka?
Karena awalnya aku melihat bahwa Boy itu adalah anak geng motor, gak baik.
Bukan panik karena lo, karena kasian liat papi. Udah.
Lo pikir gue bakalan percaya?
Gue kan tahu lo orangnya gak baik.
Gak mungkin niat lo sebaik itu sama gue dan papi.
Jadi mendingan sekarang lo jujur, ngaku sama gue.
Atau enggak gue laporin ke Tante Marisa.
Gue bilang kalau lo selama ini ngibulin dia cuma demi karir lo.
Oh, nggak mau ngomong juga?
Gue ngomong ke papi sekarang ya.
Biar papi tahu. Tunggu, tunggu. Aku mau ngomong.
Gue ngelakuin itu semua.
Dan gue sebel banget karena lo ngerjain gue.
Jadi gue pengen balas dendam.
Udah cuman itu doang.
Kalau itu gue baru percaya.
Karena gue tau lo tuh hatinya gak bagus.
Ya, rahasia lo sih aman sama gue.
Tapi dengan syarat-syarat.
Syarat mulu, apaan lagi sih?
Syarat yang pertama, gue mau lu ngomong ke papi gue.
Bilang kalau gue boleh temenan sama Boy.
Pokoknya gimana caranya lo harus bujuk papi.
Syarat yang kedua.
Harus 3 kali lipatnya.
Kalau syarat yang kedua.
Syarat yang pertama.
Kasih tau Tante Marisa ah atau papi ya?
Tunggu, gue mau bilang syarat yang pertama juga.
Baguslah kalau begitu.
Saran gue juga lo jangan makan banyak-banyak ya.
Takut pipi lo makin gendut.
Oh iya, pipi gue gendut.
Banget tuh anak.
Aku mau ngomong sesuatu nih sama Mas.
Jadi setelah aku ngobrol-ngobrol sama mamanya Boy.
Dan aku lihat Boy itu anaknya baik.
Kayaknya kita nggak mesti ngelarang Reva untuk berteman dengan Boy deh.
Jadi gini mas, mas nggak perlu khawatir.
Kalau ada apa-apa dengan Reva.
Aku sendiri yang akan tegur mamanya Boy.
Oke, nggak masalah.
Setelah aku pikir-pikirin.
Karena Mas gak ingin dia jadi boros, sayang.
Iya, aku ngerti, Mas.
Aku juga mikirnya seperti itu.
Tapi setelah aku pikir-pikir lagi, Mas.
Kalau dia kepepet butuh duit.
Malu-maluin keluarga kita.
Jadi biarin aja Mas kita kasih uang lebih.
Dan untuk mempercantik diri dia sendiri, Mas.
Biar jangan kayak laki banget mas gitu.
Biar anggun, biar feminin.
Jadi aku kasih uang lebih buat dia nyalon.
Semakin hari Mas lihat kamu semakin perhatian sama Reva.
Makasih ya sayang ya.
Kita bisa di sini.
Arah rumah kita udah beda.
Sampai ketemu besok ya.
Kita harus balas.
Perbuatan Mondi sama kedua temannya itu.
Mereka kurang ajar banget.
Sampai bikin kacau di rumahnya Boy.
Udah meninggal kali.
Ayo sekarang kita cari mereka.
Eh, jangan, jangan, jangan, jangan.
Kita gak enak lah sama Boy. Nanti dia.
Udah, ini juga demi Boy kok.
Kita harus kasih pelajaran buat mereka.
Biar mereka nggak ganggu kita lagi.
Udah lama banget kita gak ketemu, Mon.
Kok temannya Mondi banyak banget sih?
Bukan mereka cuma bertiga ya?
Kita cabut aja yuk.
Gue sih enggak.
Ya udah, nggak usah takut.
Apa mereka anggota baru Serigala?
Tapi kayaknya bukan deh.
Anak-anak serigala banyak yang di penjara.
Kenapa bisa begitu?
Semua ini gara-gara anak warrior.
Mereka memang licik.
Berani-beraninya mereka ambil jalur hukum.
Dan asal kalian tahu ya,
Warrior itu adalah
Musuh bebuyutan serigala.
Kalau lo butuh bantuan kita.
Kita pasti bakal bantu kok.
Kita satu perguruan karate kan?
Udah nggak usah banyak mikir.
Selama mereka ada di base camp serigala.
Berarti mereka musuh kita.
Wah, sorry nih men.
Gue gak mau ambil resiko.
Penakut banget sih lu.
ya udah udah yan
Pasti berani mereka ke sini, Mon.
Jadi itu musuh bebuyutan lu, Mon.
Ayo kita ajar.
Bro, mereka ke sini, bro.
cabut daripada kita bawa bawa telur

udah udah udah
mon kabur mon

lebih itu gaya lagi